Berikutnya kabar duka datang dari dunia bulu tangkis.
Ibunda dari tunggal putra Indonesia Anthony Sinisuka Ginting.
Dikabarkan meninggal dunia.
Kabar berita duka ini disampaikan oleh Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia atau PBSI.
Melalui cuitannya di akun media sosial.
Lucia Seriati, ibunda dari Anthony Sinisuka Ginting,
Meninggal dunia pada Rabu 9 Agustus 2020.
Dalam usianya yang menginjak 63 tahun.
Belum diketahui secara pasti penyebab meninggalnya ibunda.
Dari pebulu tangkis tunggal putra Indonesia.
Yang menjuarai medali emas beregu putra pada ajang Thomas Cup 2021.